Ada, bro, nanti aja saya ceritanya, bro nya. Bro, ke mallnya besok aja, pasti saya temenin ya. Ya nggak bisa tuh, bro.
Kan saya dinernya nanti malam sama Bu Yola. Aceng keki ya, kalah sama saya. Makanya nggak mau diajak ke mall. Aduh bro, bukannya begitu bro. Hari ini teh saya benar-benar nggak bisa bro. Pertama, saya harus juga Mak Eros sakit.
Kedua, harus bantuin cari Dedeh.
Bro, ini teh misi kemanusiaan pejuang cinta, bro.
Kamu tahu nggak, beberapa hari ini.
Akang teh galau terus.
Tapi barusan sampai sini, hati Akang teh langsung ceria.
Gara-gara ngeliat senyum kamu yang manis itu.
Mulaikan gombal lagi.
Ini teh bukan gombal beneran.
Makin hari teh kamu makin cantik.
Makin manis bener.
Untung aja kamu gak jadi dokter.
Coba kalau jadi dokter.
Akang teh bisa pura-pura sakit terus.
Setiap hari bolak-balik ke sini.
Kang Aceng ada-ada aja.
Kamu pernah nggak merhatiin mata Akang?
Ada pelangi yang menyerupai kamu.
Dasar raja gombal.
Gak kenapa-napa, cuma ada kamu aja kok.
Assalamualaikum, Kang Aceng.
Akang jalan dulu nya, sebentar nya.
Nggak usah, nanti aja akan balik lagi.
Tolong simpenin sesuatunya.
Simpenin apa atuh, Kang?
Simpenin Akang di hati kamu.
Bahagia sekali anak anak itu ya, Dok.
Kalau misalnya ditutup juga kasian ya.
Saya ingetin sekali lagi ya.
Pokoknya di sini itu nggak boleh ada yang menitipkan anaknya.
Anak itu harus dijaga oleh orang tuanya masing-masing.
bapak bapak saya ingetin sekali lagi ya pokoknya disini itu gak boleh ada yang menitipkan anaknya

Terutama untuk Pak Idan.

Ronaldonya jangan dititipkan lagi oleh siapa pun ya, Pak.
Kalau sampai ketahuan lagi sama saya ada yang menitipkan anak.
jangan bu dokter

Kasian anak-anak kalau taman bermain ini ditutup.
Iya, Bu Dokter, anak-anak tuh suka jadi rewel kalau nggak main di sini.
Ya makanya anaknya jangan dititip-titipin lagi.
Yaudah kalau gitu saya tinggal ke dalam dulu ya, Pak.
Waduh, ada tukang sugar.
Mudah-mudahan laku semua sugernya.
Mangga atuh, Mang, sugernya.
Masih pagi, Teh.
Nanti Sabrina perutnya sakit.
Biar anak saya mah belinya di warung Centin aja.
Sugernya bikin sehat kok, nggak bikin sakit.
Bikin sakit atuh teh.
Kalau boleh diutangin mah.
Saya borong semua sugarnya.
Biar anak-anak pada minum susu, saya yang traktir.
Bener tuh kata Bos Idan.
Bos Idan emang hebat.
Tahu aja cara biar tulang segernya pergi.
Bos Idan teh.
Tapi bukan berarti Ronaldo bisa dititipin di kita, Dan.
Kita nggak mau ngambil resiko taman bermain ini ditutup.
Teh, sugernya teh.
Teh. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Segar, segar. Bapak-bapak, anaknya.
Itu dijagain, jangan dilepas gitu aja. Iya.
Ada yang bagus. Semuanya nggak up to date. Tuh, siapa
Sini. Halo, assalamualaikum, bro. Waalaikumsalam. Bro Aceng, temenin saya ke mall yuk. Aduh, bro, jangan hari ini, bro. Saya lagi ada tugas penting. Tugas.
Makanya nggak mau diajak ke mall. Aduh bro, bukannya begitu bro. Hari
Bro, pertama saya harus juga.

Bro Aceng sekarang sudah mulai gemetar.
Makanya dia selalu menghindar kalau saya ajak jalan.
Bro Aceng jangan main-main sama puasa ini.
Nanti Wak Sain akan kasih unjuk kekuasaannya.